Gak punya siapa-siapa.
Lo minta tolong karena perut lo sakit.
Tadi aku sama Andin.
Ikut tim penyidik kepolisian ke Taman Saurunima.
Di Taman Seruni.
Ada barang bukti yang disembunyikan.
Ada barang bukti.
Yang dikubur oleh Elsa.
Disembunyikan di Taman Seruni.
Yang dipakai Elsa pada saat kejadian dia bunuh Roy.
Ini lagi bikin pancake strawberry kesukaan kamu.
Roy ini memang beda dengan abangnya.
Dia suka sekali melakukan kegiatan yang menantang.
Untuk percaya.
Kamu pergi dari mama karena.
aku mau dapat banget
No.
Just a little bit shocked.
Dengan barang bukti itu Elsa ditangkap.
Bu Sarah udah dibebaskan.
Mama Sarah masih ditahan.
Tapi sebenarnya masih ada bukti lain lagi.
Kalau Mama Sarah itu memang ada di TKP.
Ada barang bukti sebuah rekaman.
Kalau Mama Sarah itu memang di rumah.
Pada saat itu.
Sudah jelas barang buktinya.
Elsa nggak juga ditangkap.
Could she do that? Al, kamu sama Andin.
She will do anything, everything.
Ya, kamu jangan pernah menyerah.
Kamu akan lanjutkan penyelidikan besok.
Aku udah janji ke mama kan.
Aku pasti akan bereskan semua ini.
Pasti akan aku ungkap semuanya.
Aku gak akan nyerah.
Kalau semua ini belum selesai.
Udah, mama tenang ya.
Thank you.
Yes.
Kita harus mengungkap, kamu harus mengungkap ini.
Go. Ya, aku ke kamar Rena dulu.
Ya Tuhan, kapan masalah ini bisa selesai?
Aldebaran dan Andin sudah berjuang sejauh ini.
Untuk mengungkap kebenaran.
Kenapa selalu saja ada yang mematahkan
Semua upaya mereka.
Kebenaran harus terungkap.
Keadilan harus kita dapatkan.
Gue di sini dulu aja kali ya.
Gak ada siapa-siapa juga di sini, sepi.
Sekarang gue bener-bener gak tahu harus ke mana.
Tapi gue gak bisa beli minum.
Beli pakai apa?
Sepeser pun uang gak ada yang gue pegang.
Handphone juga nggak ada, ketinggalan.
Lo harus ke mana sekarang?
Lo harus ngapain sekarang?
Gue bener-bener gak punya pilihan lain.
Selain masuk penjara atau jadi gelandangan kayak gini.
Gue pun.
Udah gak punya siapa-siapa.
Gak ada yang masih peduli sama gue.
Ntar hot coklatnya keburu dingin.
Lo aja yang minum.
Kan lo yang pesen, bukan gue.
Rasanya nggak enak kan?
Sendirian, sedih, galau.
Gak punya siapa-siapa.
Ngapain di sini?
Kan lo yang nelfon gue, Sa.
Masih aja ngeles sih.
Jelas-jelas tadi lo teriak minta tolong karena perut lo sakit.
Dan lo ada di tangga darurat Rumah Sakit Sejahtera.
Bener dugaan gue, Sa.
Gue bukannya mau ganggu lo kok.
Gue cuma mau buktiin omongan gue tadi siang.
Kalau selama ada gue.
Lo gak bakal sendiri.
gue tahu rasanya sa
semua orang yang menangis
mereka semua akan menangis
Gue tahu rasanya, Sa.
Semua orang yang berada di posisi sulit kayak lo.
Itu pasti butuh teman, Sa.
Ricky.
Dan akhirnya si pangeran sombong itu berubah menjadi orang yang baik selamanya.
Terus pangerannya happy dong, Ma.
Makasih ya, Ma, udah bacain cerita.
Yaudah sekarang Rena bobo.
Sebentar lagi ntar Cus dateng ke sini, ntar nemenin Rena.
Ke kamar dulu ya.
Selamat tidur, sayang.